Pemulihan ekonomi yang terus berlanjut tentu jadi kabar positif nih.
Bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Apalagi kita masih berada dalam kondisi yang tidak mudah.
Dunia tengah dibayangi oleh perlambatan ekonomi.
Serta ketidakpastian global yang berdampak pada harga energi.
Dan pangan yang belum turun secara signifikan.
Kondisi ini tentu saja bisa berisiko menimbulkan inflasi.
Dari sisi global, termasuk di Indonesia.
Lalu, bagaimana cara mengatasinya?
Jadi, ketersediaan pasokan dan juga
Ketahanan pangan jadi salah satu faktor penting dalam menjaga inflasi di negara kita.
Makanya, Bank Indonesia bersama tim pengendalian inflasi daerah.
Atau TPID dan Tim Pengendalian Inflasi Pusat atau TPIP.
Terus mengoptimalkan langkah pengendalian inflasi dari sisi supply.
Dengan cara mendorong produksi untuk mendukung ketahanan pangan.
Secara integratif dan masif menuju percepatan pemulihan ekonomi nasional.
Tentu saja, saat kita berbicara mengenai ketersediaan pasokan.
Dan juga ketahanan pangan tidak lepas dari produktivitas dari sisi produksi.
Apalagi sejak awal pandemi, sektor pertanian terus mampu bertahan dan bahkan tumbuh.
Namun, sering kali faktor anomali cuaca, konektivitas, dan distribusi masih menjadi kendala.
Yang akhirnya memengaruhi suplai atau pasokan bahan pangan di
Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan atau GNPIP 2000.
Bank Indonesia bersama pemerintah berupaya untuk memastikan bahwa harga-harga komoditas pangan.
Tetap dapat dijangkau oleh masyarakat.
Dengan memastikan terkendalinya inflasi pangan.
Bank Indonesia dapat membantu sektor pertanian dalam menjaga stabilitas harga sejumlah komoditas pangan, sehingga masyarakat dapat memperoleh kebutuhan pangan yang cukup dengan
Harga yang terjangkau. Gerakan ini juga dapat membantu meningkatkan daya beli masyarakat.
Dan memastikan pertumbuhan ekonomi berjalan secara keseluruhan.
Nah, kabar baiknya nih, melihat kesuksesan dan capaiannya di tahun 2022 lalu,